Menjelang bulan suci Ramadan,

Pihak pengelola Masjid Istiqlal Jakarta Pusat mengaku melakukan sejumlah persiapan.
Selain sholat tarawih, warga dapat menjalankan sholat lima waktu dan sholat Jumat.
Dalam pelaksanaan sholat pun tidak diberlakukan lagi pembatasan jarak.
Meski begitu, pihak pengelola tetap mewajibkan jemaah mematuhi protokol kesehatan.
Seperti memakai masker dan juga memindai aplikasi Peduli Lindungi sebelum masuk masjid.
Tugas kami semuanya itu akan sangat disiplin menyerukan kepada seluruh jamaah dari datang ke masjid sampai pulang tetap menggunakan masker. Ya, kemudian yang kedua juga protokol kesehatan ini, cuci tangan kami siapkan seperti sebelum-sebelumnya ya. Ya, kemudian juga semuanya harus steril ya. Disemprot sebelum dan sesudahnya supaya tidak ada virus-virus yang bisa bermalam di Istiqlal ini.
Sementara itu, rata-rata warga mengaku senang dengan rencana kembali digelarnya sholat tarawih berjamaah di masjid terbesar se-Asia Tenggara ini.
Saya rasa dengan pelonggaran sholat ini disambut baik ya oleh umat Islam.
Dikarenakan sudah lama, sudah hampir 2 tahun kita tidak bersama.
Sama melakukan sholat tarawih berjamaah.
Nah, di tahun ini dapat sholat tarawih berjamaah.
Semoga di tahun ini mendapatkan keberkahan dan pandemi segera berakhir.
Alhamdulillah kita udah bisa sholat tarawih di Istiqlal ya, bisa ngelihat Masjid Istiqlal ini.
Sama jamaah, senang tentunya kita bahagia.
Saya bisa bawa anak saya, memperkenalkan Masjid Istiqlal yang baru ini.
Bisa rame-rame nanti sama keluarga insya Allah.
Alhamdulillah bisa sholat tarawih lagi.
Kan soalnya tahun kemarin kan agak.
Alhamdulillah sih, mudah-mudahan bisa senang.
Bisa sholat taraweh, bisa berjamaah lagi.
Selain itu, Masjid Istiqlal diagendakan membuka akses bagi masyarakat.
Untuk melaksanakan sholat Idul Fitri tahun ini.
Dengan catatan tidak terjadi lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Pada Ramadan tahun ini, pemerintah telah mengizinkan masyarakat.
Untuk melaksanakan ibadah salat tarwih berjamaah di masjid-masjid.
termasuk masjid masjid yang berjamaah
Dan masjid yang dibangun tahun 1961 ini.
Ibadah salat tarawih berjamaah nantinya tidak lagi dilakukan berjarak.
Dan masyarakat juga tidak diwajibkan lagi untuk membawa sajadah.
Karena seluruh lantai di masjid yang berlantai 5 ini sudah dipasangi karpet.
Tapi masyarakat tetap dianjurkan untuk mentaati protokol kesehatan ketat.
Seperti memakai masker, mencuci tangan dengan sabun ketika mengambil air wudhu.
Dan memindai aplikasi Peduli Lindungi Diri saat akan masuk ke lingkungan.
Teddy Zuhari, Moniko Monahdo, Andika Marianto, Jakarta.